Kami harus meminta perlindungan?
Dewa Ta'agung.
Hamba belum mampu bersikap adil.
Kepada rakyat-rakyat hamba.
Aku harus segera menemukan.
Kujang kembar itu.
Yang menerawang keberadaan mereka.
Kujang kembar itu sedang dalam perjalanan.
Kujang kembar itu akan sampai di sini.
Dan keberhasilan pemberontakan kita.
Sebentar lagi benar-benar akan tiba. Anak Marugo, kau lucu juga. Tapi tidak apa-apa. Kuanggap ini adalah hiburan dalam perjalanan kita. Aku berpikir tadi apa itu?
jangan lupa like share dan subscribe
Kalau sedang marah.
Kamu tiba-tiba menggosok hidung seperti itu?
Aku benar-benar tidak suka, Mahesa.
Kurang ajar kau, Amuk Marugul.
Berani kau menghina aku.
Sebaiknya kau berkaca diri.
Kalau kujang kembar itu bisa diajak bicara.
Pasti dia akan mengatakan.
Aku yang tampan.
Mahesa, aku yang paling tampan, Mahesa.
Sudah, Pendekar Gemblung, sudah.
Kita jangan bertengkar seperti ini.
Lebih baik kita berpikir sekarang, Mahesa.
Bagaimana dengan kujang kembar ini?
Aku sudah tidak kuat lagi.
Kau harus kuat.
Masih banyak tanggung jawab yang harus kau pikul.
Aku sudah tidak kuat lagi, Ayahanda.
Aku ingin menyerah, Ayahanda.
Seorang kesatria tidak mengenal dengan kata menyerah.
Percayakanlah semuanya kepada Sang Maha Pencipta.
Karena Sang Maha Pencipta akan selalu melindungi.
Aku akan berusaha.
Jahat itu. Itu yang telah menyebabkan tidak sadarkan diri.
Cerewet. Kita habisi dia sekarang.
Tadinya aku pikir kamu sudah.
Memang Rai Surawisesa telah menyerangku.
Setelah itu, aku lupa.
Semoga saja Rai Surawisesa tidak dapat menemukan kita.
Aku sudah memukul mereka semua.
Dengan ajian meliwis putih.
Terima kasih sekarang.
Nenek tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Kisanak.
Di mana rumah nenek?
Biar aku membantu nenek.
Untuk membawa kayu bakar ini.
Terima kasih, Kisanak.
Rumah nenek di sana.
Kau baik sekali Kisanak.
Semoga Dewata Agung melindungimu.
Gusti Prabu Siliwangi berwatak seperti Kisanak.
Rakyat tidak akan menderita seperti ini.
Prabu Siliwangi tidak pernah memperhatikan rakyatnya.
Mana pernah dia hanya memikirkan keluarganya saja.
Kami rakyat biasa.
Bagaimana kami harus meminta perlindungan?
Dewa Ta'agung.
Hamba belum mampu bersikap adil.
Kepada rakyat-rakyat.
Aku harus segera menemukan.
Kujang kembar ini.